Keburu macet iki, Bang.
Cang, tapi kalau misalnya nanti ada yang penting gimana?
Boleh.
Mereka itu mau nemuin pengacara.
Mau diperkarain nih kasus.
Itu kan urusannya mereka.
Kenapa abang jadi bingung?
Nggak usah ikut campur, nggak usah bingung.
Ya gue bingung lah orang.
Gue terlibat tuh.
Gimana sih? Lo tahu.
Kagak uang yang 5 juta yang gue kasih itu?
Itu sebenarnya dari Pak Agus.
Karena nama gue dijadiin direktur di situ.
Bang, jangan-jangan ini bener loh, Bang.
Allah mau ngazab kita.
Abang di penjara.
Terus orang-orang pada hina kita dong, Bang.
Aku gak mau, Bang.
Emang gue doang bakal penjara, lu juga ngikut.
Udah gini aja deh.
Daripada begitu mendingan kita kabur.
Kampung lu, Sarah juga diajak.
Iya ya bang.
Karena udah nggak ada jalan lain.
Tapi apa ya, Bang, alasannya?
Bibi lo meninggal.
Kan dulu udah ada yang meninggal, jadi nggak.
Itu aja gampang. Iya, Bang. Ya.
Kalau gitu aku ngasih tahu Sarah yo.
Jadi begitu permasalahannya, Pak Randy.
Sepertinya ini bukan masalah yang terlalu sulit.
Dan kejahatan Rudy bisa kita bongkar dengan cepat.
Gimana tuh caranya?
Mbak harus bisa menghadirkan saksi yang kuat.
Dan mau bersaksi.
Kalau semua ini manipulasi Rudy.
Dia tuh pas.
Karena namanya tercantum di dirut.
Cuma kemungkinannya kecil banget.
Pasti kalau dia mau.
Agar kamu itu bisa bujuk Haji Badrun.
Semoga aja setelah itu dia itu sadar.
Dan mau untuk dijadikan saksi.
Ya kan, Pak?
Terima kasih banyak ya, Pak Reddy.
Iya, kita lihat nih.
Wah, jadi pengen ikut bantuin.
Sobri, semangat amat sih kamu.
Ada yang bisa dibantu?
Ustadz Musa, kirain siapa?
Ini Ustadz Musa yang baik dan santun.
Masa wajah tampan, rupawan, dermawan, idaman begini.
Bilang mirip setan.
Kita harus ke Jawa sekarang juga.
Mau ngapain sih?
Itu loh, bule encing meninggal.
Ya pokoknya meninggal ya meninggal lah.
Udah, sekarang kita harus ke Jawa, kamu beres-beres baju yo.
Bawa yang banyak sekalian.
Kan kita nunggu tahlilan sampai 7 hari toh.
Iya sih, Cing. Cuman.
Kalau bisa sih.
Gak lama, Cing. Soalnya kan di sini masih butuh Sarah.
Masih buat pembangunan pesantren juga, Cing.
Kamu ini kok malah mentingin orang lain.
Encing ini keluarga sendiri loh.
Di mana-mana keluarga itu nomor satu.
Iya, Cing, bukannya kayak gitu kok.
Saya rapi-rapi dulu. Iya.
Cepet beres-beres yang banyak bajunya yo.
Lagi sama setan aja takut.
Kayak enggak aja deh.
Kamu tuh jangan takabur kalau ngomong.
Tahu. Nanti sama Allah dibuka mata batin kamu.
Nggak boleh ada yang ngomongin hal hal seperti itu ya.
Tayu-tayu nggak usah diomongin.
Sekarang fokus lagi untuk bangun ruangan kelasnya.
Kita bisa cepat belajar di sini.
Ustadz Musa yang baik dan santun.
Anginnya udah tambah kenceng banget.
Besok lanjut lagi dah.
Ndak, hasilnya ndak maksimal deh.
Kita pulang aja yuk.
Iya deh ya.
Kita pulang aja deh yuk.
Ini barang-barang tinggal di sini aja.
Nah, gini, Bang.
Kayaknya mau pergi jauh.
Pengen ke Purworejo.
Soalnya bibinya Cing Mai meninggal, Tik.
Ntar bisa ketahuan dong kalau aku bohong.
Yaudah ya, Tik ya.
Yaudah ya Sar, kalau gitu aku pamit dulu.
Kamu hati-hati ya di jalan.
Dari rumahnya Sarah.
Tapi saya sarannya lagi mau pergi tuh ke Purworejo.
Raja ngapain?
Katanya sih kalau nggak salah saudaranya Bu Maya ada yang meninggal.
Innalillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Om Badrun ikut?
Iyalah semuanya ikut.
Gue harus buru-buru ke sana nih.
Yaudah deh, makasih ya. Assalamualaikum.
Ngapain ya? Kayaknya ada yang penting banget.
kalo udah ke purworejo
Ya?
bila mau pergi ke rumah
Mau ngapain? Emang ada yang ketinggalan?
Enggak, itu si Elang kayaknya arah mau ke rumah kita.
Takutnya emang ada yang dia pengen omongin sama kita, Cang.
Jangan-jangan mau perkarain masalah ini lagi.
Aduh, ribet banget dah.
Aduh, udahlah Bang, jalan aja.
Cang, kok gak berhenti sih, Cang?
Udah nggak usah, nggak penting. Ngapain sih urusan sama dia?
Ngomong gitu-gitu aja.
Keburu macet iki, Bang.
Jang, tapi kalau misalnya nanti ada yang penting gimana?
Waalaikumsalam. Mang, udah pulang?
Gimana? Kamu udah ketemu dengan Haji Badrun?
Badrun, Bu Mai sama Sarah udah pergi mah ke Purworejo.
Ngapain ya mereka pada ke sana?
Gak tahu, katanya Atika sih mereka berniat pergi.
Tapi kalau feeling ngelang sih kayaknya mereka mau kabur deh.
Karena mereka udah tahu kita mau masukin ini ke jalur hukum.
Iya juga sih.
Terus gimana dong ya?
Ya Elang harus ngejar sih kayaknya.
Kamu mau nyusul ke Purworejo sana?
Iya, ntar sama si Rahmat kok dibantuin.
Kamu hati-hati, itu kan jauh, Lang.
Ya tenang aja mah.
Ntar sama Rahmat.
Bang Udin, aku jadi curiga nih sama bangunan semalam.
Aku takutnya kena badai habis itu roboh.
Iya, betul kan kata.
yuk langsung aja kita lihat
Ayo.